Suasana markas Tim Reaksi Cepat TRC Badan Penanggulangan Bencana Daerah Istimewa Yogyakarta mendadak sibuk.
Pasalnya, ada permintaan penguburan jenazah dari sebuah rumah sakit swasta di Kabupaten Sleman.
Enam anggota TRC mempersiapkan diri dengan alat pelindung diri lengkap.
Pemasangan APD yang sangat rapat ini dibantu rekan-rekan lainnya.
Namun, ada yang menggelitik.
Selain ditulis nama personel, ada ungkapan-ungkapan yang mengundang senyum di setiap baju APD atau hazmat.
Mulai dari permohonan doa dari ibu, soal cinta, hingga ucapan selamat datang bulan Ramadan.
Kan hazmat akan dibuang atau sekali pakai gitu, nah dimanfaatkanlah untuk itu kan.
Awalnya juga sebenarnya bully-bulian gitu.
Cuman akhirnya ya menerima-nerima saja dan mereka mengungkapkan apa yang mesti disampaikan dalam tulisannya.
Walaupun sebagian besar ya ungkapan dari teman-temannya sendiri gitu.
Tapi pasti ada di situ satu dua ungkapan dari si pemakai.
Lalu, apa efek dari candaan di sela-sela menjalani tugas berisiko ini?
Dan itu tadi mengurangi kegelisahan dan ya.
Mereka juga manusia, punya kecemasan, punya grogi, ya wajar lah.
Dan itu sangat mereduksi.
Semangat tim pendukung gugus tugas COVID-19 DIY ini seakan menyiratkan pesan kepada khalayak.
untuk tetap semangat menghadapi pandemi virus corona.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.